Sebagian besar orang mengenal durian.
Buah dengan bau menyengat, berduri, dan berukuran besar ini sering kita jumpai.
Rasanya yang khas mampu menyihir penggemar untuk terus mencicipi.
Inilah Raja Buah atau King of Fruit.
Apa pun jenisnya, ia selalu jadi incaran penggemar saat musimnya datang.
Tidak heran, harga sebutir durian yang kadang tidak masuk akal tidak menghalangi orang untuk membeli.
Durian seharusnya jadi kebanggaan Indonesia.
Namun, di balik semerbak aroma dan kayanya rasa, durian adalah dilema.
Durian kita redup ditelan popularitas.
Durian dari negara tetangga.
Biasanya datang musim.
Durian. Di pinggir jalan protokol, raja buah ini.
Menyita perhatian. Beragam jenis durian dijual pedagang.
Bermacam harga. Bagi penikmat durian, saatnya.
Telah tiba. Buah yang tidak setiap hari dapat.
Ini datang dalam waktu yang singkat. Seni bertransaksi membelah.
Hingga menikmatinya merupakan kesempatan.
Mencicipi surga dunia. Ya, paling tidak begitulah anggapan para maniak durian.
Mengapa sebagian dari kita menyukainya? Sepertinya bukan.
Khas. Rasa suka sering.
Begitu saja. Saya nggak tahu sih semua durian suka kayak gitu loh, Pak. Nggak tahu jenisnya apa aja, nggak tahu. Cuma kalau orang tua.
Tinggal makan kan, Pak, di rumah gitu. Bisa habis berapa durian dalam sekali makan? Bisa banyak sih. Berapa? Berapa butir, berapa buah? Lima lebih juga bisa.
Banyak jenis durian ada di pasaran.
Yang paling mudah kita kenali adalah durian lokal atau montong.
Berbuah mengikuti musim karena tumbuh dan berbuah hanya di pekarangan rumah.
Durian lokal tidak membutuhkan perlakuan khusus layaknya kebun yang mesti dirawat.
Sementara durian montong adalah pesaing durian lokal.
Durian jenis ini sering kita jumpai di lapak pinggir jalan ataupun di supermarket.
Berbeda dengan durian lokal, durian montong hampir ada sepanjang masa.
Namun dengan variasi rasa yang terbatas.
Saat musim durian seperti ini, kebanyakan yang dijajakan pedagang pinggir jalan adalah durian lokal.
Kuatnya pasar durian montong dibandingkan lokal menjadi pertanyaan.
Mengapa durian kita kalah dari varian asal Thailand itu?
Buah yang tersedia sepanjang tahun ini mengalahkan keberadaan durian lokal yang terbatas jumlahnya.
Ternyata, durian montong asal Thailand sudah banyak dibudidayakan petani Indonesia.
Dengan demikian, durian montong yang ada di pasaran tidak selalu diimpor dari negeri Gajah Putih.
Di beberapa daerah di Jawa, durian montong bahkan jadi andalan para petani durian.
Inilah cerita durian Indonesia.
Ditanam di lokasi dari DP.
0 sampai 1000 masih bisa berbuah.
Artinya kita tanam untuk segi produksi, kemampuan produksinya itu tidak diragukan.
Setiap tahun kalau kita rawat dengan benar bisa produksi antara kalau pohon kayak kita 18 tahun 50 sampai 100 buah.
Andai kata kita hitungan bisnis, satu biji durian 3 sampai 5 kilo, kita kalikan kata 50 ribu.
Berarti nilai satu buah durian 150.000 sampai 250.000.
berarti per pohon bisa menghasilkan antara lima sampai sepuluh juta
Sampai 10 juta.
jadi ini adalah yang paling penting
Kita kalau sebagai petani berkebun.
Jika Anda bukan seorang petani durian profesional, mungkin menanam dan merawat durian yang tumbuh bebas di pekarangan tidak masalah.
Kita tinggal menunggu durian jatuh, lalu menjual secara eceran.
Namun, jika Anda adalah petani profesional di mana hidup Anda bergantung pada durian,
jika anda ingin menanam dan merawat durian yang sudah dikembangkan tidak masalah kita tinggal menunggu durian yang sudah dikembangkan lalu menjual secara eceran
jika anda ingin menanam dan merawat durian yang sudah dikembangkan tidak masalah
Yang dilakukan Johan.
Aryono, petani durian di Kabupaten Karanganyar, Jawa Tengah.
Petani kelahiran Pontianak, Kalimantan Barat ini cenderung memilih menanam durian montong.
Sifat durian montong yang bisa menyesuaikan diri di banyak lokasi membuat durian montong merupakan varian durian yang layak dibudidayakan.
Meskipun demikian, Johan pernah mencoba menanam varian lokal meski gagal.
Sejak tahun 2000 kita menanam ada beberapa varietas.
Yang jelas Otong, Kani, yang lokal nasional itu ada Sitokong, Sunan, Simas, Matahari, Petruk, Sukun.
Kendalanya tentu masalah tidak adaptif.
Sesudah kita tanam, berbuah katanya sama-sama 5 tahun, sesudah berbuah, sampai saat ini pun belum ada yang benar buahnya.
Semua buahnya begitu jatuh itu mengkal semua.
Bayangkan jika sebatang pohon durian lokal membutuhkan biaya perawatan sebesar Rp1 juta per batang per tahun.
Sementara ada 100 pohon durian. Berapa kerugian yang dialami petani?
Tidak heran, petani memilih menanam.
Saat ini, durian montong dan belakangan musangking dari Malaysia sedang berjaya di pasaran.
Cita-cita menjadikan buah durian unggulan lokal sebagai komoditas ekspor pertanian sepertinya masih jauh dari harapan.
Sementara, durian punya potensi luar biasa sebagai sumber devisa seperti yang Thailand dan Malaysia lakukan.
Padahal lokasi asli mayoritas varian dan kultivar durian ada di Indonesia.
Bagaimana durian terpinggirkan kalah dengan komoditas di subsektor perkebunan lain?
Cerita durian belum berhenti di sini.
Pengakuan oleh pemerintah ini dengan sendirinya bisa menaikkan nilai jual durian-durian tersebut. Pada dekade 80-an, beberapa varietas menjadi produk unggulan nasional.
Salah satunya durian petruk.
Berasal dari Kabupaten Jepara, Jawa Tengah, durian ini memenangi kontes durian unggulan.
Kualitas buahnya yang bagus kemudian dipatenkan.
Namun sayang, durian petruk kini sulit dicari, bahkan di tempat aslinya di Jepara.
Durian bulat itu sudah tidak ada di pasaran.
Padahal di pasar inilah dulunya.
Durian yang dimiliki oleh petani bernama Petruk memenangi kontes.
Jenisnya durian Petro dulu masih ada, tapi sekarang udah tidak ada.
Dulu masih ada durian petruk, durian sukun, sama durian podang.
Dulu banyak, tapi sekarang ya petoknya udah ada.
Kalau sukunya masih, podangnya ya masih. Gitu.
Sampai sekarang sudah biasa-biasa, ya ada yang banyak.
Durian oren ada.
Kalau oren itu jenisnya kisat.
Itu kalau sukun ya lembek, manis, pahit.
Hilangnya durian petruk di Jepara diamini pedagang lain di Pasar Buah Ngabul, Jepara.
Pasar yang membesarkan nama Petruk ini justru kehilangan durian terbaiknya.
Beberapa pedagang yang sering mengaku menjual durian petruk.
Sesungguhnya hanya akal-akalan.

Sekalipun ada, durian petruk yang beredar dipastikan turunan kesekian.
Sementara pohon induk asli sudah lama mati.
Kini, pasar Ngabul diisi durian lokal non Petruk.
Sebagian besar terisi oleh durian montong.
Seperti yang dijual oleh Ibu Bati yang berdagang durian sudah 30 tahun lamanya.
Beberapa pengunjung yang datang ke lapaknya saat ini.
Sudah tidak bisa lagi merasakan.
Kejayaan durian Petruk.
Durian montong tak bisa dipungkiri masih mendominasi pasar buah.
Durian dengan nama spesies Durio zibethinus ini sudah terlanjur populer.
Namun belakangan ada varian asli yang berpotensi punya daya saing.
Namanya durian bawor.
Durian yang berasal dari Kecamatan Kemranjen, Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah ini.
Sifatnya adaptif terhadap lokasi baru.
Menurut pengalaman pembeli, tidak seperti pohon durian lokal biasa.
Bibit durian Bawor sanggup bertahan dan berbuah dengan baik dalam waktu singkat.
Seperti yang dialami salah satu pembeli ini, mengajak dua kawannya.
Ia memperkenalkan bibit durian Bhinneka Bawor milik Sarno untuk dibudidayakan di kebun.
Pun milik mereka.
di kebun milik mereka
Yang pertama adalah rasanya yang tidak berubah dari kebun induknya di Pak Sarnoni.
Hingga sampai di tempat kami di Pekalongan itu tidak berubah.
Yang kedua, sesuai yang dikatakan bahwa memang 3 sampai 4 tahun itu akan berbuah dan itu nyata.
Adalah salah satu perintis bibit durian bawor di kawasan ini.
Menggunakan teknik vegetatif, bibit yang diproduksinya mampu bersaing dengan durian montong dari segi kualitas.
Awal eksperimennya adalah bentuk kegelisahan mengapa durian negara tetangga justru menguasai Indonesia.
Ini saya pengen tampil beda ya.
Saya itu sebenarnya iri dengan Thailand.
Thailand mengapa begitu terkenal, Malaysia begitu terkenal, Indonesia negara besar seperti ini kok.
Durian aja harus beli ke Thailand dan harganya juga cukup mahal.
Padahal kita punya potensi alam yang sangat mendukung, manusianya banyak, dan tanahnya sangat subur.
Jadi kalau dikembangkan sesuatu yang menurut saya sangat bagus sekali ke depannya, ya itu saya menjatuhkan ke durian.
Suara Sarno seperti suara petani durian lainnya.
mereka menyesal durian indonesia tidak berubah
Durian Indonesia belum menjadi tanaman di pekarangan sendiri.
Kenyataan ini membuktikan membuat durian lokal menjadi komoditas ekspor pertanian masih menjadi khayalan.
Sementara pemenuhan dalam negeri belum mencukupi.
Sumber daya manusia kita itu mungkin masih kalah dengan mereka dalam segi penelitian dan seterusnya.
Sementara kita mungkin masih di bawah.
Bukan berarti kita pesimis atau gimana.
Sebenarnya kita juga mungkin lebih tinggi.
Kualitasnya daripada mereka.
Orangnya mungkin juga lebih pintar Indonesia.
Cuma ya itu tadi.
Kadang-kadang penelitian orang sana lebih detail.
Sementara orang kita kadang-kadang kalah sebelum bertanding.
Tidak berpaku tangan dan berdiam diri, Sarno berinisiatif mengembangkan secara vegetatif bibit durian Bawor pada 19.
Beberapa tahun kemudian, produknya booming.
Sehingga mendapat ganjaran penghargaan dari pemerintah pada 2000.
Dengan menggabungkan berbagai varietas, ia menciptakan kultivar baru sebagai durian bawor.
Ia mengambil nama tokoh pewayangan khas Banyumas, Bawor atau Bagong, yang identik dengan buah yang dihasilkan.
Sebenarnya saya backgroundnya sebenarnya bukan dunia pertanian ya, saya kebetulan guru SD.
Jadi sering katakanlah ya memberikan pelajaran-pelajaran tentang budidaya tanaman.

Bukan hanya durian sebenarnya, cuma saya memfokuskan ke durian karena pertimbangan-pertimbangan nilai ekonomis, pertimbangan pasar, pertimbangan budidaya, dan seterusnya.
Budidayanya artinya durian itu bisa dikembangkan tidak secara hanya generatif, tapi bisa secara vegetatif ternyata.
Sarno dengan durian bawornya selalu berusaha memenuhi pasar.
Untuk itu, bermacam teknik pertanian ia gunakan supaya durian tersedia sepanjang tahun.
Inilah teknik di luar musim atau off season yang ia harapkan mampu menyaingi durian montong.
Di lahan seluas 2000 meter persegi ini, Sarno selalu kedatangan tamu setiap hari.
Ia melayani langsung calon pembeli bibit atau buah durian selepas mengajar.
Di akhir pekan, pekarangan rumahnya sesak kendaraan.
Sementara untuk pasokan durian, ia mengandalkan kiriman dari para petani yang buahnya merupakan hasil dari bibit produksinya.

Durian montong di banyak lokasi tanam, sampai juga di dusun terpencil di Kabupaten Wonogiri, Jawa Tengah.
Di dusun setinggi 500 meter di atas permukaan laut ini, durian montong diolah menjadi atraksi.
Desa wisata Dusun Pogok, Desa Tengger, Kecamatan Puhpelem dikembangkan oleh seorang relawan menjadi kawasan agrowisata.
Dusun yang menawarkan pemandangan hijau di musim hujan ini menyimpan potensi wisata durian di antara tanaman lain dalam sistem tumpang sari.
Saat ini, seluruh warga menanam pohon durian di kebun mereka.
Selain sebagai tujuan agrowisata, durian menjadi sumber pendapatan tambahan bagi warga yang mayoritas petani.
Dusun Pogok awalnya dusun krisis air dan tani.
Lewat tangan seorang bernama Jumali.
Yono Perwito, bertahun-tahun desa berpenduduk 160 keluarga ini perlahan mengejar ketertinggalan.
Lelaki yang akrab dipanggil Jiwo Pogok ini pernah mencoba tanaman lain sebagai rintisan.
Namun, dia menjatuhkan pilihan pada durian montong.
Awalnya dulu sih saya nggak terlalu berpikir ya.
Yang penting saya bikin sesuatu yang mungkin ke depan itu menjadi tambahan.
Bagi petani-petani di sini.
Tapi ternyata setelah saya lihat hasilnya, bukan hanya tambahan, tapi justru menjadi primadona.
Dan ke depan banyak petani yang di sini siap untuk menanam durian lebih banyak lagi.
Terlepas dari mana asal montong, kenyataannya inilah varian durian yang paling adaptif.
Banyak petani tidak mau mengembangkan durian lokal.
Ongkos pemeliharaan menjadi taruhan.
Durian montong menyingkirkan varian durian lokal sehingga popularitasnya semakin berkibar.
Jika tidak diantisipasi, produk unggulan durian asli Indonesia akan meredup.
Durian montong hanya bertransformasi nama, kemudian diterima sebagai bagian varian lokal.
Saya pengen durian Pogok ini setelah saya melihat potensinya.
Bukan hanya ditanam di Desa Pogok, tetapi ke seluruh kaki-kaki di Gunung Lawu.
Kalau itu terjadi, maka sebetulnya kita sudah membranding suatu gunung.
Dengan adanya branding baru, itu akan melahirkan potensi yang lebih besar daripada yang ada di Pokok ini.
Orang ke depan ketika mendengar kata Gunung Lawu, yang diingatkan bukan hanya soal Tawangmangu,
Bukan soal Grojogan Sewu.
tapi juga durian pogok ini
Durian super unggul, potensinya besar sekali.
Upaya melestarikan durian varian lokal sebetulnya tidak padam.
Beberapa upaya terus dilakukan, baik oleh peneliti maupun petani.
Belum lagi para penikmat durian yang terus mengapresiasi.
Dukungan menuju durian unggul tidak berhenti.
Seperti komunitas ini.
Beberapa para penggila durian bergabung untuk berburu buah terbaik.
Sama dengan para petani.
Komunitas ini masih menganggap banyak durian varian lokal belum bisa ditanam secara massal.
Kalau kita lihat, kapan sih kita mau ngeh tentang durian nasional itu?
Durian nasional itu kita harus tahu.
Durian itu di Indonesia bentuknya adalah bukan kebun.
Tapi skala tradisional.
Tradisional itu peninggalan.
Bapak, kakek, nenek yang dinikmati oleh cucu-cucunya.
Sedangkan di luar negeri mereka adalah bentuknya perkebunan.
Yang sudah di-manage bagus.
Dengan nutrisi yang tepat.
Dengan mengunjungi banyak kebun.
Komunitas bernama Durian Traveler ini punya tujuan jangka panjang.
Jika tidak bisa dikembangkan.
Paling tidak durian unggulan jangan punah.
Komunitas yang sudah pada taraf apresiatif ini.
Rajin melakukan perjalanan hanya untuk mendapatkan durian langka.
Di mana pun lokasi dan berapapun harganya.
Jika memenuhi unsur keunikan derajat rasa.
Mereka akan cari.
Jadi durian itu untuk ada grade untuk mengatakan durian ini punya kualitas.
Jadi pertama dari warna.
Kedua adalah kalau saya lebih kerasa.
Rasa itu biasanya rasa ada manis dan pahit. Pahit.
Pahitnya seperti alkohol, minum.
Yang kedua adalah punch.
Dia tuh langsung kayak minum whisky.
Yang ketiga adalah ketebalan.
Mengangkat durian lokal menjadi komoditas ekspor pertanian.
Dari subsektor perkebunan memang masih cita-cita.
Namun, melalui penelitian berkelanjutan dan konsisten.
Bukan tidak mungkin durian montong dan musangking punya pesaing.
Potongan kue pasar durian internasional bisa kita raih.
Pekerjaan rumah tinggal bagaimana sumber daya manusia Indonesia.
Merekayasa durian terbaik supaya bisa adaptif dan berbuah di berbagai daerah.
Kalau kita sebagai petani pekebun.
Mungkin kita pekebun atau petani, kita terima hasil akhir bibitnya.
Jadi pemerintah atau dinas melakukan uji lokasi dulu.
Sesudah pemerintah atau dinasnya membuktikan hasilnya adaptif.
Baru kita sebagai petani, pekebun baru menanam varietas lokal nasional.
Sedangkan putihnya tidak ada, Pak, sekarang.
Masa kita pekebun mau nanam?
Kita sekarang invest kebun durian tidak murah.
Tidak berlebihan jika kita berharap varietas durian dunia.
Yang lebih banyak berasal dari negara kita terdengar gaungnya.
Bukan tidak mungkin nama-nama durian baru di pasaran nantinya asli milik kita.
Bagai sebuah permata yang menunggu di.
Ruang popularitas durian asli Indonesia terbuka.